Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Subdit Renakta Polda Metro Jaya membongkar praktek prostitusi online.
Yang melibatkan anak di bawah umur dari dua hotel di kawasan Jakarta Barat.
Dari 75 orang yang diamankan, 18 di antaranya adalah remaja.
Modusnya, para ABG ini dipacari oleh para pelaku.
Lalu dijajakan dengan berbagai tarif melalui aplikasi Kencan.
Dua orang mucikari berinisial AD dan AP menawarkan wanita-wanita muda ini.
Melalui sebuah aplikasi dengan tarif 300 hingga 500 ribu rupiah.
Kini 7 korban yang masih di bawah umur dibawa ke pusat pelayanan terpadu.
Pemberdayaan Perempuan dan Anak atau P2TP2A.
6 lainnya dititipkan ke yayasan, sementara sisanya dikembalikan ke keluarga.
Polda Metro Jaya masih terus menyelidiki kasus ini untuk mengungkap pelaku dan korban lainnya.
Telah mengamankan sekitar 75 dari dua hotel ini, 75 orang. Baik itu mucikarinya dan juga ada wanita-wanita korban.